Gelombang air laut pasang yang terjadi beberapa minggu terakhir.
Terus mengakibatkan bencana di beberapa wilayah.
Di Pacitan, nelayan takut melaut akibat gelombang tinggi.
Sementara di Banyuwangi, sebuah kapal milik pemerintah yang tengah diperbaiki.
Tenggelam karena tersapu ombak.
Sejak 4 hari terakhir, ratusan nelayan di Pantai Telengria,
Kabupaten Pacitan, Jawa Timur.
Hanya bisa memperbaiki kapal yang bocor di kawasan dermaga.
Nelayan tidak berani melaut karena gelombang tinggi mencapai 4 meter.
Masih terjadi di kawasan Pantai Telengria.
Bahkan hingga kini ada 5 kapal nelayan jenis lerek yang tenggelam.
Akibat hempasan ombak tinggi.
Mereka khawatir jika nekat melaut, kapal mereka akan terbalik.
Karena tersapu besarnya ombak laut selatan.
Hal serupa juga terjadi di Banyuwangi, Jawa Timur.
Sebuah kapal landing craft tank atau LCT.
Sri Tanjung 1 nyaris tenggelam saat menjalani proses perbaikan.
Di sisi selatan dermaga Pelabuhan ASDP Ketapang, Banyuwangi, Jawa Timur.
Setengah bodi kapal nyaris tenggelam.
Sedangkan setengahnya lagi masih berada di tiang pancang perbaikan.
Tenggelamnya seluruh bodi kapal yang terjadi Rabu malam ini.
Akibat hempasan air laut pasang yang dibarengi ombak besar.
Sehingga air laut masuk ke ruangan mesin kapal.
Beruntung saat kapal nyaris tenggelam, sejumlah ABK berhasil menyelamatkan diri.
Ada, hanya dua orang, jadi nggak mampu untuk mengatasi air masuk itu. Itu memang ada kebocoran atau gimana, Pak? Kalau bocor sih ada sedikit, orang kapalnya memang mau diservis. Sementara di Probolinggo, selain merendam ratusan rumah di pesisir wilayah Probolinggo,
Banjir rob juga merusak puluhan hektar lahan tambak ikan dan garam milik warga di desa setempat.
Tercatat sekitar 56,8 hektare lahan tambak garam dan belasan hektar tambak bibit ikan siap panen.
Rusak parah akibat terjangan banjir rob.
Akibat banjir rob kali ini, para petani garam dan petani ikan terancam rugi dan bangkrut.
Tim Liputan.